Baiknya kamu juga jangan galak-galak ke dia. Andin itu perasaannya sangat halus. I knew it. Mungkin perkataan yang menurut kamu biasa aja bagi dia sangat menyakitkan. You know what? Yang namanya pasangan itu nggak akan pernah bisa.
Ngapain ngintip-ngintip di depan ruangan Bu Panti?
Bu, sebentar ya.
Pak Randy ngapain di sini?
Bu, tadi omnya ngintip, Bu.
Yaudah, kamu main lagi ya.
Saya disuruh sama Pak Al buat anterin mainan buat anak anak.
Makanya saya mau langsung ketemu ibu.
Tapi ternyata ada tamu ya.
Jangan-jangan papa lagi.
Permisi sebentar, Bu.
Sepertinya Randy disuruh sama Al buat ngawasin aku.
Apa jangan-jangan waktu di restoran?
Al dengar percakapan aku sama Elsa di telpon.
Jadi Al curiga aku berkata hal yang gak baik.
Kami sedang ada wawancara dengan keluarganya Bu Andin.
Dan ini sifatnya rahasia.
Jadi saya minta tolong Pak Randy jangan di sini ya.
Baik, Bu. Maaf ya, Bu.
Dan untuk sumbangan mainan, Bapak bisa koordinasi ke pengurus yang lain.
Ya, saya permisi.
Baik, Bu, kita lanjutkan lagi wawancaranya.
Silahkan Ibu ceritakan pendapat Ibu tentang Pak Al dan Bu Andin terhadap Rena.
Andin dan Aldebaran itu mereka baik.
Yang saya tahu juga mereka sayang sekali sama Rena.
Sebenarnya saya nggak bisa bicara banyak tentang hal ini.
Karena saya kan gak tiap hari ketemu sama mereka.
Tapi kalau memang ada kesempatan saya ketemu sama mereka.
Yang saya lihat ya mereka selayaknya orang tua pada umumnya yang baik sama Rena. Udah? Udah, kita pulang ya.
Waktunya ya Pak, Bu. Sama-sama, Ibu. Mari, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Andin dan Aldebaran itu mereka baik. Yang saya
Tahu juga mereka sayang sekali sama Rena. Sebenarnya saya nggak bisa.
Bicara banyak tentang hal ini karena saya kan nggak tiap hari ketemu sama mereka. Tapi kalau
Hasil wawancara Bu Sarah semuanya baik.
Pak Al pasti seneng dengernya.
Mudah-mudahan aja wawancaranya lancar semua ya.
Semua hasil wawancaranya aman, Pak.
Bu Sarah bilang yang baik baik tentang Bapak dan Bu Andin.
Dan Bu Sarah juga nggak nanya soal bayi yang dibuang di panti.
Saya ada rekamannya, Pak. Mungkin Bapak mau dengar.
Gak usah, gak usah. Makasih ya.
Nanti kalau kamu sudah kembali lagi ke rumah ini.
Papa pasti akan ngejagain kamu sebaik yang papa bisa.
Enggak kok, Ma. Cuman barusan Randy telepon.
Enggak, Mama cuma pengen tanya aja sama kamu.
Kamu sering marah-marah gitu ke Andin? Galak ke dia?
Kenapa mama tanya gitu?
Mama kepikiran aja. Mama tahu kamu orangnya kaku.
Not very romantic, nggak suka basa-basi.
Mama khawatir aja kamu akan galak ke istri kamu.
Dia pasti pernah lah, Ma. Tapi nggak sering.
Ya tergantung Andin aja. Biasanya aku suka marah tuh kalau Andin lagi ngelakuin kesalahan yang besar aja.
Walaupun istri kamu bikin kesalahan, ada baiknya kamu juga jangan galak-galak ke dia.
Andin itu perasaannya sangat halus. I knew it.
Mungkin perkataan yang menurut kamu biasa aja bagi dia sangat menyakitkan.
You know what? Yang namanya pasangan itu nggak akan pernah bisa together selamanya.
Kita nggak pernah tahu kapan kita bisa berpisah.
Selagi masih bisa sama-sama, treat her well.
Lakukan pasangan kamu dengan baik.
Ucapkan kata-kata yang manis ke dia.
Jangan sampai nanti kamu menyesal karena belum cukup memberikan cinta ke istri kamu.
Udah, Mama ke dalam dulu.
Surya. Halo Randy. Pak.
Gak bawa mobil ya? Biar saya.
Anterin aja. Ah, enggak.
Online. Kalau dari
Tadi ya sekarang.
Tinggal 8 menit.
Lagi. Oh, ya udah kalau.
Saya permisi duluan.
Sepertinya benar Pak Randy ke sini untuk mengawasi aku.
Begitu wawancara selesai, dia pergi.
Taksinya kan belum datang, Pak.
Aku mau numpang ke toilet dulu sebentar, nggak apa-apa ya? Oke.